Ya, kepolisian kembali menangkap satu orang yang diduga ikut terlibat dalam aksi perampokan dan pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Pelaku ditangkap saat berkunjung ke rumah kerabatnya di Bekasi.
Satu lagi pelaku perampokan dan pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur berhasil ditangkap aparat Polda Metro Jaya.
Pelaku Alvin Bernius Sinaga ditangkap Rabu malam di perumahan Villa Mas Indah, Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Pasca penangkapan, polisi masih melakukan pengamanan di rumah tempat tersangka ditangkap.
Menurut keterangan salah satu penghuni rumah, penangkapan terhadap Alvin Sinaga dilakukan di jalan depan masjid, tidak jauh dari rumahnya.
Usai menangkap tersangka, polisi kembali datang ke rumah untuk mencari barang bukti.
Di rumah ini, polisi menyita sejumlah uang hasil rampokan dan satu unit telepon genggam.
Diduga tersangka sengaja meninggalkan barang bukti di rumah tersebut.
Banyak alat Polda pakai detektor itu, Mas.
Masuk dan mencari handphone tersangka itu pakai GPS.
Teman bawa teman.
Untuk mengambil barang bukti yang dihilangkan sama dia.
Oh, jaket sama duit itu doang.
Pemilik rumah mengaku tidak mengenal pelaku.
Kedatangan pelaku beserta tiga temannya hanya untuk berkunjung dalam rangka silaturahmi Natal.
Meski barang bukti ditemukan di rumahnya,
Sang pemilik rumah tidak ingin dikait-kaitkan.
Dengan aksi perampokan dan pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta.
Dedy Beben, Bekasi.